Kamu tahu apa isi ruas bambu itu?
Hatur pangapunten, Gusti Prabu. Hamba tidak tahu.
Itu berisi rahasia kerajaan yang hanya boleh dibaca sama orang yang menerima surat itu.
Artinya, kamu telah membocorkan.
Dan surat yang dibawa oleh Ki Umbu jangan sampai jatuh ke tangan musuh.
Ki Purwa, perketat keamanan.

Ramamu pergi, Utun.
Semoga semua selamat.
Ramamu bersama rombongan.
Pergi untuk menjaga martabat dan harga diri negeri kita, Utuh.
Tenang, Nyai, semua sedang beraksi.
Aku tidak akan pernah bisa tenang.
Sebelum melihat hasilnya.
Berapa kali percobaan melenyapkan dia, semuanya gagal.
Tapi tidak malam ini, Nyai.
Aku sudah mempersiapkannya semua dengan matang.
terima kasih sudah membahas tentang si emp engineers
Meremehkan orang lain, Lampu Jambu.
Nuhun. Ki Banyak Sumba telah menolongku. Walaupun keamanan istana berada di tanganmu malam.
Tidak akan tinggal diam.
Pembunuh itu ilmunya sangat tinggi. Tapi kenapa gagal lagi? Apa aku yang harus melakukannya sendiri? Tenang, Nyai. Masih banyak yang bisa
Kita lakukan? Tadi malam kesempatan itu sangat baik. Kakang Prabu Anom tidak ada di sini. Tapi kenapa, Kakang? Kenapa gagal lagi? Apa yang kurang? Lampung Jabung. Sekalian saja habisi dia. Atau aku yang bergerak sendiri. Sebelum Kakang Prabu Anom pulang.